Mendapat kartu kuning atau kartu merah dan tidak bisa bermain, dan dia selalu harus ganti skema atau yang seperti siapa main di posisi.
Islands ya. Kita perbandingkan.